Panitia seleksi calon pimpinan KPK periode 2019.
Telah mengumumkan 40 nama dari 104 peserta.
Yang dinyatakan lulus tes psikologi.
Indonesia Corruption Watch menyoroti beberapa nama.
Yang diduga mempunyai catatan serius masa lalu.
Indonesia Corruption Watch menyebut 40 nama peserta.
Tidak memenuhi ekspektasi publik.
Menurut Koordinator Divisi Hukum dan Monitor Peradilan Indonesia Corruption Watch,
Dikutip cnnindonesia.com,
ICW menyoroti beberapa nama yang diduga mempunyai catatan serius masa lalu.
Jangan sampai ada pihak-pihak yang mempunyai kepentingan tertentu.
Terpilih menjadi komisioner KPK.
Nama yang disaring tersebut menunjukkan kegagalan pansel.
Memberikan optimisme kepada publik dalam menghasilkan calon pimpinan KPK.
Yang berintegritas, profesional, dan independen.
Kurnia menambahkan jika publik tidak puas dengan hasil kerja pansel,
Maka Presiden harus mengevaluasi setiap langkah.
Yang telah dilakukan Pansel Capim KPK.
Panitia seleksi calon pemimpin KPK pada Senin kemarin.
Mengumumkan 40 nama dari 104 peserta yang dinyatakan lulus tes psikologi.
Peserta Capim KPK pun diwajibkan mengikuti tahapan seleksi selanjutnya.
Pansel Capim KPK memastikan semua proses seleksi dilakukan transparan.
dan berharap memiliki kepentingan
Masyarakat memberi masukan secara tertulis mengenai para peserta seleksi.
Psikologi Angkatan Darat kemarin ya, kita serahkan semua ke sana. Dan kemudian hari ini kita tracking, hari ini kita kirim tracking. Setelah ini ya, setelah jam ini kita kirim tim tracker kita kirim kepada tim tracker terhadap 40 ini. Nah, nanti kita akan masukkan seperti itu. Dan ini biasa kok dilakukan setiap pansel, terutama KPK ya, yang lalu dan sekarang.
Kami ada 3 orang yang lalu ikut dan sekarang juga ikut.
Itu semuanya biasa-biasa saja kita lakukan.
Seperti itu sesuai dengan aturan peraturan perundang-undangan dan hukum yang berlaku.
Pansel Capim KPK menegaskan mereka mempertanggungjawabkan kinerjanya.
Kepada Presiden Jokowi, bukan kepada ICW. Baik, selamat siang.
Dikutip dari detik.com, anggota Pansel Capim KPK Hendardi
Mempertanyakan pernyataan ICW yang mengatasnamakan publik.
Karena tidak mudah mengatasnamakan diri sebagai publik.
Sikap yang ditunjukkan ICW kepada pansel seolah-olah ICW memiliki kepentingan pribadi.
Hendardi menambahkan, sejak awal pansel mengundang ICW untuk mendaftar menjadi capim KPK.
Seleksi calon pimpinan KPK kembali menjadi sorotan.
Ada calon yang dinilai memiliki catatan di masa lalu.
Termasuk di antaranya tidak melaporkan LHKPN.
Yang dinilai sebagai dasar integritas.
Pejabat negara, calon pejabat negara, atau penegak hukum.
Di tengah tuduhan proses yang tidak transparan.
Bisakah kita masih optimis?
Dapat mendapatkan pimpinan KPK yang mumpuni.
Kita bahas malam ini bersama Tamais Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
mas tama selamat malam
Selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Nanti kami juga akan mencoba menghubungi Prof Hamdi Muluk.
Anggota Pansel Capim KPK melalui telepon.
Saat ini sedang berlangsung, kami terus menghubungi Prof Hamdi Muluk.
Melihat pernyataan Pak Hendardi itu.
Jadi pertanggungjawabannya kepada presiden bukan kepada ICW.
Termasuk soal kepentingan publik yang mana yang didukung.
Tapi kalau misalnya melihat ICW kan dengan jelas.
Dari awal sudah mengatakan dan menduga ada sesuatu hal yang ditutup tutupi oleh.
Dari pemilihan panitianya, ICW sudah mengatakan bahwa itu patut dipertanyakan.
Dan terus menerus sampai sekarang.
Jadi bagaimana ini?
Ya, tentu begini.
Coba kita lihat kan dari berbagai macam aspek.
Dan ICW itu pertama ketika kita mengawal seleksi jabatan publik.
Itu kita tidak pernah sendiri.
Ada YLBHI di sana, ada macam-macam PSHK.
Macam-macam lembaga lembaga anti korupsi di Indonesia.
Artinya kalau bicara soal publik tentu mereka adalah bagian dari publik.
Selain itu, ICW juga akan membuka donasi.
Ada lebih dari 4.000 orang mendukung ICW lewat sumbangannya.
Itu juga publik.
Jadi artinya kalau dipertanyakan soal legal standing sebagai publik.
Saya rasa Pak Hendardi tahu betul apa yang ICW kerjakan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau pertanyaannya kemudian bicara soal transparansi.
Perdebatan perdebatan terkait dengan pansel ini kan semakin hangat.
Artinya memang dari awal kita juga mengkritik soal mekanisme.
Sedikit yang terpilih akan semakin hangat pasti.
Pertama dari pembentukan pansel tadi disampaikan oleh Mbak Putri.
Dari pembentukan pansel tentu kita masih harus melihat misalnya.
Komposisi komposisi yang kemudian menjadi pansel.
Itu kan juga harus dilihat.
Apakah misalnya semuanya adalah orang orang yang punya background.
Atau aktivitas yang dekat dengan isu anti korupsi kan tidak semuanya.
Nah, itu menjadi kritik.
Tapi lagi-lagi ya sudah lah.
Urusan sel pansel sudah, kita nggak bicara lagi soal itu.
Nah, tapi yang ke depan perdebatannya kan semakin runcing.
Yang ini kemudian berbeda pendekatan dengan tahun tahun sebelumnya.
LHKPN.
Pertanyaannya kan sederhana.
Kenapa sih pansel begitu resisten ketika kita bilang.
Pansel tolong dong cek LHKPN-nya.
Nah, LHKPN ini adalah laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Ini menjadi syarat dalam bayangan kita.
Karena dalam undang-undang setiap calon itu juga harus menyampaikan hartanya.
Apalagi mereka mereka yang sudah jelas jelas.
Misalnya setiap periode, setiap tahun harus melapor.
Contoh misalnya seorang penyidik, dia adalah seorang penyelenggara negara.
Anggota KPK, dia adalah seorang penyelenggara negara.
Yang dia juga harus melaporkan hartanya.
Nah, kemudian kita melihat dari semua calon calon.
Hal yang paling mudah untuk dilihat kan hartanya tadi, LHKPN-nya tadi.
Apakah semua semua orang bisa Akses, kita lihat. Karena laporannya terbuka, bisa diakses gitu ya.
Ini ada beberapa nih yang kita anggap tidak tertib.
Kalau dari 40 itu ada berapa sih yang belum melaporkan kalau catatan?
Harus menghitung satu persatu.
Karena datanya pun memang terus kita perbaharui.
Artinya data data, informasi informasi yang kita kumpulkan.
Itu kan harus kita finalisasi.
Nah, belum semuanya kita cek, artinya belum ada konfirmasi dari beberapa pihak.
Tapi pada prinsipnya kalau bicara hanya dari informasi yang tampil di KPK.
Di website KPK, dia ada namanya ILHKPN di KPK.
Nah, tentu hampir sebagian besar yang mereka mereka punya status sebagai penyelenggara negara.
penyelenggara negara itu di dalam undang undang dua ribu delapan ratus sembilan puluh sembilan
Punya kewajiban buat melapor.
3 bulan setelah dia diangkat sebagai penyelenggara negara.
Kemudian setiap tahun dia melapor.
Kemudian di ujung jabatannya dia harus melaporkan lagi.
Ini kita anggap sebagai ketertiban seorang penyelenggara negara melaporkan LHKPN.
Dan ketika itu Anda lihat tidak ada.
Nah, tentu ketika tidak ada, ini akan jadi masukan kepada pansel.
Tapi kan yang terjadi itu perdebatan semakin runcing.
Karena ada beberapa instansi yang tidak mewajibkan katanya.
Artinya kan perdebatannya itu kembali.
Itu menurunkan standar.
Kan standar calon pimpinan KPK menurut bayangan saya.
Dia harus punya standar yang lebih tinggi dari standar pada umumnya.
Kalau pada umumnya lapor, maka dia harus lebih tinggi lagi standarnya.
Nah, ini yang kita harapkan.
Begitu kita kasih masukan, yang terjadi apa?
Pansel tidak mempertimbangkan, malah meresisten.
Icw bilang menyampaikan versi publik.
Padahal kita sampaikan ini loh.
Ini loh Bu misalnya yang kita anggap tidak patuh.
Tapi kan jawabannya selalu, oh itu nggak Dan itu sudah.
Dan itu ICW sudah selalu berkomunikasi seperti itu?
Di beberapa tahapan proses.
Nah, ini yang kemudian kita anggap tidak dipertimbangkan.
Nah, yang paling baru ini kan bicara soal apa namanya psikotes ya.
Yang ini tentu kita tidak bisa berdebat panjang.
Karena kita juga tidak tahu secara terperinci bagaimana.
Mekanismenya.
Maka sebetulnya kita berharap kalau tadi Pak Hamdi Muluk diundang.
Itu menarik sekali akan jadi bahasan.
Nah, tetapi kembali ke soal permasalahan tadi, artinya.
Ketika ada masukan dari publik, yang terjadi justru malah ada resistensi.
Nah, ini yang menurut pandangan saya akan kontraproduktif.
Ketika misalnya masukan masukan publik yang seharusnya dipertimbangkan.
Ini justru malah tidak dipertimbangkan.
Nah, ketika ada teman teman yang lain mengatakan loh.
Kok jadi nggak transparan nih, kok lebih resisten.
Nah, jadi itu yang kemudian kita anggap kita tidak puas.
Dengan mekanisme mekanisme dan cara respon kepada publik yang seperti itu.
Apakah cuma soal itu atau memang ada catatan catatan khusus terhadap beberapa calon?
Ya, ya tentu terkait dengan catatan khusus, ICW sendiri masih mengumpulkan.
Kita masih bekerja, tim yang kita kumpulkan, tim yang selalu bekerja di dalam proses seleksi.
Itu masih mengumpulkan informasi, artinya kita belum bisa memberikan penilaian yang secara terperinci.
Tetapi di indikator-indikator yang
Sederhana yang saya katakan tadi.
Bicara soal LHKPN ini menjadi penting.
Yang kedua, kita juga harus melihat hal hal yang kita anggap itu menjadi pengetahuan publik.
Misalnya ketika ada calon yang pernah diproses dalam perkara etik.
Kan tentu itu menjadi isu yang harus kita sampaikan juga kepada pansel.
Ini ada beberapa calon yang memang punya catatan secara.
Ada berapa calon memang yang punya catatan seperti itu?
Ada beberapa ya, tapi.
Apa namanya, kalau dilihat kan.
Seingat saya majalah seperti Tempo juga beberapa kali melansir ya.
Artinya sudah menjadi informasi di pemberitaan juga.
Nah, ini kan juga seharusnya kita berharap pansel juga melihat soal latar belakang itu.
Sehingga kita mendapatkan calon calon yang memang tidak ada catatan.
Memang tidak akan pernah ada manusia yang seperti malaikat.
Ya, yang akan bersih semuanya.
Tetapi paling tidak kita bisa mendapatkan calon calon terbaik.
Dan di awal sebenarnya juga sudah disampaikan oleh Ketua Pansel Capim KPK.
Mereka tidak lagi mencari manusia setengah dewa.
Apakah itu kemudian Anda lihat ini berkesinambungan dengan 40 nama yang lolos ini?
Nah, terkait dengan 40 nama yang tadi saya sampaikan.
Kita masih mengumpulkan informasi-informasi, tim tracking sedang bekerja.
Nah, tetapi yang saya katakan ketika ada catatan yang sudah diketahui publik dengan mudah.

Ini harusnya menjadi pertimbangan yang sangat serius.
Karena jangan sampai kemudian KPK itu terbebani di kemudian hari.
Ketika misalnya ada seseorang yang pernah terlibat dalam kasus.
Ketika kemudian dia terpilih katakanlah menjadi seorang komisioner.
Dia akan menghadapi orang orang yang memang punya masalah dan terlibat dalam perkara korupsi.
Tetapi faktanya selama beberapa tahun terakhir serangan balik itu akan terjadi.
Dan Anda mencurigai itu bisa terjadi sekarang?
Kita khawatir kalau kemudian orang-orang yang punya catatan secara apa namanya misalnya soal etik.
Atau bahkan terlibat kasus misalnya. Kasus, ya.
Di kemudian hari dia menjadi komisioner, maka ini akan menjadi sandera.
Tidak hanya bagi KPK, tapi bagi gerakan pemberantasan korupsi.
Nah, publik, kemudian internal KPK secara kelembagaan.
Dia akan capek untuk merespon itu ketimbang kerja utamanya memberantas korupsi.
Nah, hal hal yang seperti ini menjadi penting untuk dipertimbangkan.
Maka dari itu kita berharap pansel juga mempertimbangkan hal yang sama.
Jangan sampai kemudian ketika ada usulan dari masyarakat.
Ada masukan dari publik justru malah lebih resisten.
Tapi apakah menurut Anda pansel sudah mempertimbangkan hal seperti itu?
Atau belum sekarang? Kalau dari Jawa.
Jawaban-jawabannya ya tidak dipertimbangkan.
Karena lebih dalam tanda kutip apa namanya resisten.
Itu yang pertama.
Yang kedua, misalnya dalam setiap tahapan-tahapan, misalnya dalam tahapan administrasi.
Tahapan tahapan selanjutnya kita juga masih melihat yang sudah kita berikan catatan.
Tetap diberikan kesempatan masuk ke tahap selanjutnya.
Nah, ini kan artinya apa yang diberikan atau yang diberikan apa disampaikan oleh publik kepada pansel.
Sepertinya tidak dipertimbangkan.
Secara argumen di ruang publik itu dibantah mati matian.
Kenapa kok sampai ada pretensi membantah mati matian itu juga jadi pertanyaan.
Yang kedua, tetap diloloskan dalam setiap tahapan.
Ini yang kemudian jadi catatan buat kita sebetulnya.
Oke, kita sekarang jeda dulu tapi.
Bagaimanapun ini sudah berjalan, 40 orang nama itu sudah lolos.
Masihkah kita bisa berharap dari nama nama itu akan bisa ditemukan?
Ini seperti dugaan banyak orang.
Memang sudah ada jatah-jatahan terhadap instansi-instansi tertentu.
Kita bahas itu nanti setelah jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami akan masih tetap menghubungi salah satu panitia seleksi, anggota panitia seleksi Capim KPK Hamdi Muluk.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Senada dengan yang disampaikan oleh Tama S. Langkun dari ICW.
Febri Diansyah kemarin menyampaikan.
Ada berharap Pansel mempertimbangkan kepatuhan Capim dalam melaporkan LHKPN.
Jadi Febri Diansyah, juru bicara KPK, mengatakan
Dari 40 nama yang masuk, yang lolos tes psikologi.
Ada sekitar 13 orang ya, 13 orang masih belum melapor LHKPN.
Ini angka.
Sementara itu mereka yang melapor, saya sampaikan di sini untuk Anda.
Dari 40 calon itu yang sebaran kekayaannya antara 1 miliar sampai dengan 10 miliar, 80%
Kita lihat, ini kenyataannya ada 13 orang.
Dan itu sudah tidak mungkin.
Lagi sekarang untuk melihat karena bagaimanapun yang dicari adalah track recordnya kan.
Bukan persoalan dia mendaftar tiba-tiba sekarang menyerahkan LHKPN semuanya kan, bukan soal itu.
Betul sekali. Ini yang kemudian sedari awal kita dalam tanda kutip ributkan di ruang publik.
Artinya apa yang kita sampaikan juga apa yang menjadi kebutuhan buat KPK.
Karena ketika bicara soal LHKPN, KPK itu nanti akan menjadi lembaga yang menegakkan aturan LHKPN.
Akan menjadi lucu jika komisioner yang terpilih tidak.
Jadi permasalahan ketika kemudian mereka mereka yang terpilih nggak tertib.
Artinya itu akan mempengaruhi yang pertama kewibawaan KPK.
Bagaimana kemudian bisa memastikan atau dia bisa memaksa dalam tanda kutip ketika dia sendiri juga punya catatan yang sangat serius di tahun-tahun sebelumnya.
Ini yang bayangan saya juga harus menjadi pertimbangan.
Nah, kalau kemudian kita lihat ada pertanyaan lagi.
Apakah kemudian semua nama nama ini betul betul tidak bisa diharapkan?
Tentu kita belum bisa menyimpulkan hal itu.
Tentu kita juga masih ada harapan.
Artinya nama nama yang kemudian masuk, mereka yang kemudian terpilih itu menjadi orang orang yang memang bersih dari catatan di masa lalunya.
Nah, poin penting yang kemudian kita perlu dorong adalah kita berharap pansel hati-hati.
Mulai dari saat ini karena sudah lewati tahapan tahapannya, yang ke depan ini harus lebih serius lagi.
Dan dalam bayangan saya, kita nggak kemudian juga harus diburu-buru.
Pokoknya harus sekian, harus dapat, harus lewat.
Kemudian kalau dia diburu buru tapi hasilnya tidak maksimal, menurut saya itu akan membahayakan KPK.
Jadi kita berharap pansel ke depan itu lebih hati-hati.
Tidak perlu kemudian juga merasa dikejar kejar waktu.
Berikan ruang seluas-luasnya bagi publik untuk memberikan masukan.
Nah, yang kita lihat ada kemungkinan besar juga pansel akan bergerak cepat ya untuk memastikan siapa siapa yang kemudian akan didorong ke DPR.
Nah, dalam bayangan saya hal hal yang seperti ini juga tidak.
Berapa nama kira-kira kemudian yang akan disampaikan ke?
Pasti kalau bicara soal mekanisme, Presiden Jokowi itu punya kewajiban untuk menyampaikan.
10. Kepada
Dua kali yang dibutuhkan.
Kalau dibutuhkan 5 pimpinan, maka 10 yang disampaikan.
Nah, dari pansel ke Pak Jokowi ini yang kemudian mungkin kita harus lihat lagi.
Berapa pastinya, tapi dari presiden ke DPR itu pastinya dia dua kali yang dibutuhkan.
Tahapan yang ke depan berikutnya, apa yang bisa kita publik lakukan?
Untuk mengawal ini.
Itu tahapan yang selanjutnya ini yang menurut saya soal hal yang sangat krusial.
Ketika bicara soal profile assessment, ini yang tepat.
Ini berhubungan dengan psikologi lagi kan?
Kalau bicara soal profile assessment, tentu akan bicara soal profiling seseorangnya.
Ketika profilnya memang punya catatan, punya masalah di kemudian hari, kita berharap ada sikap tegas yang pansel lakukan.
Artinya ketika kemudian orang orang yang kemudian jelas jelas.
Punya catatan, publik semua tahu, bahkan KPK sudah melansir ada 13 nama dari 40 yang lolos di tahapan ini.
Itu tetap diloloskan, ya artinya nggak berlebihan juga.
Ada kenapa-napa dalam tanda kutip dengan proses.
Kok lebih dalam tanda kutip lebih ngotot kepada melawan masukan dari masyarakat, dari KPK sendiri.
Ini yang kemudian jadi pertanyaan, apa motivasi pansel?
Harusnya kan dia menjadi tempat yang menampung semua masukan.
Mendapatkan orang orang terbaik untuk duduk dalam Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan artinya kalau misalnya sekarang menjaganya bagaimana? Publik harus bagaimana?
Ya tentu ini sudah nama namanya sudah ada, publik juga harus memberikan masukan.
Karena kalau bicara soal keseharian, bicara soal aktivitas sehari-hari.
Ini juga menjadi kesempatan yang sangat besar buat masyarakat yang tinggal di tempat capim-capim tersebut.
Tinggal di wilayah capim-capim tersebut berada, bagaimana mereka berinteraksi.
Apakah ada catatan lain misalnya soal harta, soal lain-lain.
Jadi ini menjadi ruang yang sangat besar dalam bayangan saya bagi publik untuk memberikan masukan kepada pansel.
Icw juga akan memberikan masukan.
Kalau kita pasti, kita akan terus lakukan.
Diterima atau tidak diterima, dianggap maupun tidak dianggap, kita akan sampaikan.
Kalau memang nanti pansel tidak mau menerima masukan dari masyarakat, dari koalisi.
Masyarakat sipil, kita akan sampaikan kepada publik, biar publik yang menilai.
Apakah informasi-informasi ini layak untuk dipertimbangkan atau tidak.
Sehingga pansel nanti akan langsung bertanggung jawab kepada publik.
Oke, oke. Mas Tama, tapi kalau misalnya dari 40 nama itu pasti Anda sudah melihat dan
Oh ini puas, ini enggak, ini puas, ini enggak. Berapa persen sih yang ICW cukup puas?
Nah, kita masih belum bisa.
Kita belum bisa memastikan secara spesifik ya.
10% misalnya, 10% ada atau lebih?
Ya bisa jadi lebih ya, masih ada ya.
Nama-nama yang kemudian cukup memberikan harapan gitu.
Ada harapan lah di kemudian hari jika orang orang yang seperti ini misalnya diberikan kesempatan.
Apakah mereka adalah orang-orang yang dari internal KPK?
Kita nggak bisa pukul rata semua karena kita juga harus melihat ya.
Dari KPK juga harus kita cek misalnya apakah dia punya latar belakang yang pas ya.
Artinya memang ini masih terbuka ruang yang sangat besar.
Konsentrasi ICW dan koalisi sementara ini tidak.
Berada pada bicara soal kelayakan. Si A layak, si B layak.
Tapi kita punya kewajiban itu dalam tanda kutip mengingatkan pansel calon calon yang punya rekor bermasalah.
Selebihnya kita serahkan kepada mekanisme bagaimana semua itu diuji.
Karena kita menganggap seperti ini.
Ketika misalnya orang orang yang punya catatan krusial itu kemudian tidak lolos dalam proses seleksi.
Maka yang lolos adalah orang orang yang punya kredibilitas.
Orang orang yang bagus ya secara independensi dan lain lain sebagainya.
Sehingga siapa pun yang dipilih, maka dia layak menjadi komisioner KPK.
Yang penting yang punya catatan ini yang kita harus perhatikan betul betul.
Oke, sekali lagi ingatkan kepada kami.
Komisioner KPK seperti apa yang kita cari sekarang, yang kita butuhkan, yang KPK butuhkan sekarang?
Tentu yang paling pertama itu integritas.
Kalau dia tidak punya integritas, maka dia akan punya potensi mendapatkan serangan balik.
Dia akan capek di kemudian hari, publik akan capek untuk membantu dia menghadapi serangan balik tadi.
Artinya di internal KPK sendiri sudah ngos-ngosan ya?
Ya, betul sekali. Yang kedua, tidak hanya bicara soal integritas, tapi dia harus punya kompetensi.
Kompetensi yang dimaksud itu banyak perspektifnya.
Artinya dia harus betul betul punya kemampuan yang memang itu dibutuhkan bagi agenda pemberantasan korupsi.
Yang ketiga, ini butuh yang namanya independensi.
jangan sampai orang punya kapasitas tapi dia tidak punya kompetensi
jangan sampai orang punya kapasitas tapi dia tidak punya kompetensi
jangan sampai orang punya kapasitas tapi dia tidak punya kompetensi
Sana sini, dia bisa diperalat untuk menjadi alat kekuasaan misalnya.
Ini yang juga kita tidak harapkan.
Yang paling terakhir keberanian. Jadi empat indikator menjadi penting.
Kalau kemudian dia punya integritas, dia punya kompetensi, dia juga independen, tapi dia nggak punya keberanian.
Maka ini akan sama saja dengan tahun tahun sebelumnya.
Tidak akan ada pernah perubahan yang signifikan ketika KPK, komisioner yang terpilihnya ini kemudian tidak punya keberanian.
Jadi dalam bayangan kita dari publik, kita dari masyarakat berharap empat indikator ini itu dimiliki oleh calon pimpinan KPK di masa depan.
Sehingga kita tidak perlu lagi misalnya terlibat dalam hal-hal yang tidak perlu mengurusi calon pimpinan yang sudah jelas-jelas punya masalah.
Jadi pimpinan dapat serangan balik, kita akan pusing di kemudian hari.
Pencegahan kasus-kasus seperti KPK versus siapa.

Kasih kita melihat ini berarti prosesnya masih berapa lama lagi kalau menurut Anda?
Kemungkinan ini kan akan.
Kepada presiden.
Ya, kemungkinan besar semua proses ini akan dirampungkan sebelum Oktober.
Karena kalau sesudah Oktober kan DPR sudah yang baru, sudah sibuk dengan pelantikan presiden.
Tapi kita berharap begini, walaupun waktunya sangat singkat, kita berharap pansel jangan terburu-buru.
Buat kita nggak ada masalah harus masuk ke tahap selanjutnya atau nggak harus di bulan Oktober.
Yang penting ini betul-betul prosesnya dilakukan secara benar.
Menerima masukan dari masyarakat dan dipertimbangkan sebaik-baiknya.
Oke, baik. Mas Tama, terima kasih banyak.
Sama-sama Mbak Putri.
Dan Kiai Haji Maimun Zubair tutup usia, ratusan santri dan santriwati di Pondok Pesantren Ponorogo, Jawa Timur menggelar sholat gaib dan doa bersama.
Kami kembali dengan informasinya setelah jeda.